Chinese New Year atau Imlek 2021 menandakan datangnya tahun kerbau logam.
Berbicara mengenai perayaan Imlek identik dengan hiasan berwarna merah hingga pertunjukan barongsai ya.
Nah, kemunculan ornamen-ornamen Imlek pun memiliki filosofi bagi masyarakat Tionghoa.
Ini dia layaknya perayaan tahun baru.
Perayaan Imlek pun tidak jauh dari semarak pesta kembang api dan ini dia petasan.
Oke, suara-suara ini ya yang semakin menambah semarak perayaan Imlek.
Berdasarkan kepercayaan tradisional masyarakat Tionghoa, petasan dipercaya dapat mengusir roh jahat dan menarik dewa kekayaan ke pintu rumah.
Konon, kisah penemuan petasan ini berawal dari masyarakat Tiongkok yang mengusir roh jahat yang ingin memaksa penduduk desa.
Mereka pun menemukan cara dengan membakar bambu kering untuk membuat suara.
Ledakan seperti tadi.
Nah, suara ini diyakini dapat mengusir iblis atau roh jahat tersebut.
Dan perayaan Tahun Baru Imlek, ini ketika perayaan Imlek warga etnis Tionghoa, mereka juga melakukan ibadah di kelenteng.
Kelenteng pun bersolek dengan ornamen dan juga hiasan yang semuanya didominasi warna merah.
Warna merah sendiri merupakan simbol kebahagiaan dan juga keberuntungan loh.
yang dipercaya adalah
Yang juga kerap hadir selain warna merah tadi dalam perayaan Imlek adalah ini dia.
Barongsai sendiri merupakan akulturasi budaya Tiongkok yang ada di Indonesia.
Barong berasal dari kesenian Bali, yaitu boneka yang dimainkan oleh manusia yang ada di dalamnya.
Sedangkan Sai dalam bahasa Hokkien berarti singa.
Masyarakat Tionghoa percaya singa merupakan simbol keberanian.
Stabilitas dan keunggulan.
Tarian barongsai pun bertujuan untuk mengusir roh jahat dan aura buruk.
Suara pukulan simbal, gong, gendang mengiringi tarian barongsai menjadi lebih hidup lagi dan atraktif tentunya.
Tarian singa ini juga dipercaya membawa keberuntungan loh ya.
Nah, ini dia salah satu adegan pertunjukan barongsai yang paling kita tunggu-tunggu adalah ketika singanya.
Memakan amplop berisi uang.
Nah, ini dimaksudkan sebagai hadiah ya buat singa, buat kamu.
Silahkan diterima hadiahnya.
Selain barongsai, Imlek pun identik dengan peruntungan astrologi China atau Shio.
Nah, tahun pada kalender China ini dibagi menjadi 12 siklus atau 12 tahun ya.
Sesuai dengan 12 sio yang ada.
Shio ini diwakili oleh binatang-binatang.
Dalam astrologi China, 2021 disebut juga dengan tahun kerbau logam.
Ini dia, tahun ini dipercaya merupakan pemulihan setelah tahun tikus 2020 lalu.
Kerbau didefinisikan sebagai sosok kuat, pekerja keras, dan juga setia.
Wah, kalau dilihat-lihat nih ya, cuacanya mendung, langit juga sudah mulai gelap.
Jangan-jangan sebentar lagi akan turun hujan nih.
Jadi pas ya, sedia payung sebelum hujan.
Udah mulai gerimis nih.
Oke, perayaan Imlek memang identik sekali dengan hujan.
Turunnya hujan saat Imlek ini konon menandakan keberkahan dan juga keberuntungan di tahun yang akan datang.
Meskipun memang mungkin.
Tidak selalu ya, tahun baru ini turun hujan seperti sekarang ini.
Yang pasti semoga ke depannya berkah dan rejeki selalu menyelimuti kita semua.
Senantiasa kita diberikan kesehatan dan kebahagiaan.
Selamat merayakan Imlek.
新年快乐。